Jadi memang masih punya banyak waktu sampai nanti kampanye berakhir ya sebelum bulan April 2019.
Nah, banyak pasti yang disasar oleh masing-masing paslon. Salah satunya adalah anak muda, apalagi yang baru pertama kali memilih di tahun ini.
Masih menjadi salah satu target pemilih oleh kedua pasangan capres dan cawapres dalam pemilu tahun 2019 ini.
Iya, anak muda ini memang penting banget suaranya ya untuk kedua pasangan karena secara populasi atau jumlah pemilih cukup besar.
Sehingga kalau mendapatkan suara anak-anak muda, maka bisa saja ya dipastikan bahwa pasangan tersebut akan bisa menang begitu. Nah, salah satu cara yang digunakan untuk menarik perhatian anak muda ini ialah dengan menggaet para YouTubers. Mama. Suara anak muda masih menjadi incaran dalam pemilihan presiden 2019 ini. Dikutip dari cnnindonesia.com, Direktur Indonesia New Media Watch Agus Sudibyo menyebut jumlah generasi milenial yang memiliki
Mencapai 80 juta jiwa atau 30% dari total pemilih. Salah satu cara yang digunakan untuk menarik perhatian anak muda ini ialah dengan menggaet para YouTuber.
Seperti yang dilakukan oleh pasangan nomor urut 02 Prabowo Sandiaga Uno.
Sandi menggait grup musik Sabian Gambus.
Bersama sang istri Nur Asia, Sandi mengajak grup yang beranggotakan anak-anak muda ini untuk makan siang bersama.
Dalam salah satu unggahan di Instagramnya, ia bahkan menyebut akan mengajak Sabian mengunjungi beberapa daerah.
Kita ingin menyapa masyarakat dan nantikan nanti kita mau tampil bareng insya Allah.
Sandi menyebut kedatangan mereka untuk mendorong geliat ekonomi lokal dan menarik talenta-talenta lokal seperti Sabian Gambus.
Sabian Gambus sendiri merupakan grup musik religi.
Namanya melejit setelah lagu-lagunya diunggah ke YouTube.
Salah satu lagunya Din Asalam bahkan sudah diputar hingga 193 juta kali di YouTube. Alright, Pak Presidennya udah datang. Meet 18.
Berbeda dengan Sandiaga Uno, hubungan calon presiden nomor urut 01 Joko Widodo dengan beberapa YouTuber telah dibangun jauh sebelumnya.
Meski demikian, Jokowi tak pernah menyebut bahwa unggahan para YouTuber tersebut merupakan bagian kampanyenya dalam Pilpres kali ini.
Bapak Jokowi di dalam mobil.
Terbaru ialah video Jokowi dengan artis sekaligus YouTuber Boy Williams.
Dengan hashtag #NebengBoy, Boy mengunggah video saat dirinya berdialog bersama Jokowi sambil berkendara mengelilingi Istana Bogor. Dulu emang Bapak saya di apa banyak Dua.
Keduanya membicarakan beragam topik, mulai dari cerita tentang cita-cita Jokowi saat kecil,
Saya ada dua dulu. Yang pertama pengen jadi anggota Paskibraka waktu muda.
Yang kedua pengen jadi pengusaha.
Hingga cerita tentang anak-anak serta kesehariannya saat menjadi presiden.
Meski baru diunggah pada 18 Januari lalu, video ini telah ditonton lebih dari 3.500.000 kali.
Para artis YouTube ini dinilai banyak dikenal masyarakat luas.
Tak hanya di kota, penontonnya pun menyebar hingga pedesaan.